Tewasnya satu siswa Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP.
Akibat dianiaya oleh seniornya.
Mengundang reaksi keras dari Kementerian Perhubungan.
Yang membawahi sekolah tersebut.
Kementerian Perhubungan langsung menonaktifkan Ketua Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Dan memproses secara hukum para pelaku kekerasan.
Melalui Humas Kementerian Perhubungan Bambang Evan.
Kementerian Perhubungan yang membawahi langsung STIP.
Menyayangkan kejadian kekerasan yang dilakukan senior.
Terhadap Amirullah Aditya Putra.
Taruna STIP tingkat 1. Atas peristiwa tersebut,
Kementerian Perhubungan pun telah menonaktifkan Kepala STIP.
Tidak hanya itu, Kementerian Perhubungan juga telah membentuk tim investigasi internal.
Yang diketahui oleh Sekretaris Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia.
Untuk menyelidiki kasus kekerasan yang terjadi.
Pihak Kementerian Perhubungan akan mengambil tindakan tegas.
Jika kembali terjadi kekerasan di STIP.
Selain memproses kasus ini,
Kementerian Perhubungan juga berjanji akan menanggung semua biaya rumah sakit.
Hingga pemakaman korban.
Mengapa terjadi kekerasan, tindak kekerasan? Karena sudah berulang kali semua pengelola sekolah di lingkungan Kementerian Perhubungan harus melaksanakan SOP terkait dengan pencegahan kekerasan di sekolah. Langkah yang dilakukan adalah pertama, ya, itu menonaktifkan ketua sekolah.
Kemudian melakukan membentuk tim investigasi internal.
Kementerian Perhubungan ya, sebagaimana dilakukan oleh sekolah.
Sudah melaporkan dan menyerahkan kasus penganiayaan sampai meninggalnya ini.
Kepada Kepolisian Republik Indonesia karena ini sudah tindak pidana.

Rumah sakit sampai kepada pemakaman.
Kita ke kawasan Jakarta Utara.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di TPU Semper.
Ruli, apakah jenazah sudah diterima oleh keluarga dan saat ini
Apakah sudah berada di TPU Semper? Bisa Anda ceritakan?
Saat ini saya prosesi pemakaman dari almarhum Amirullah Aditya Saputra.
Yaitu mahasiswa tingkat 1 Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Yang meninggal dunia pada pukul 22.30 Selasa malam.
Dan saat ini situasi di TPU Semper.
Di mana jenazah dari almarhum Amirullah sedang akan dimasukkan ke dalam liang kubur.
Dengan disaksikan atau didampingi oleh baik dari keluarga.
Kerabat, rekan-rekan di STIP.
Baik satu angkatan maupun juga senior-senior.
Dan juga sejumlah pengurus ataupun pengelola dari STIP ini sendiri.
Dan memang suasana haru terlihat di sekitar wilayah pemakaman dari almarhum Amirullah ini.
Di mana tadi sekitar pukul setengah hampir jam.
3 sore ini jenazah dari Semper setelah sebelumnya pada pukul
Sekitar pukul 2 siang didatangkan dari Rumah Sakit Polri setelah menjalani otopsi.
Dan setelah sampai rumah duka langsung dibawa ke TPU Semper.
Dan memang tewasnya almarhum Amirullah ini membuat dunia pendidikan kembali terhenyak di sini.
Di mana menurut keterangan dari pihak keluarga.
Meninggal dunia setelah diduga mendapatkan aksi kekerasan dari seniornya.
Dan memang kejadian ini terjadi pada Selasa malam.
Di mana Amirullah bersama dengan 5 orang rekan di satu tingkatnya.
Dipanggil oleh senior di tingkat 2.
Ke salah satu gedung di STIP.
Dan di sana mereka mendapatkan sejumlah aksi kekerasan yang berbuntut dengan ambruk.
Amirullah. Almarhum Amirullah sempat dibawa ke ruang perawatan.
Namun nyawanya tidak tertolong.
Dan lalu dilarikan dibawa ke Rumah Sakit Polri untuk diotopsi.
Dan sehingga saat ini keempat orang terduga ataupun tersangka pelaku tindak kekerasan ini.
Sedang diproses di Polsek Cilincing.
Dan sementara itu juga saya juga melihat di sini ada perwakilan dari pengurus atau pengelola STIP.
Yang juga ikut menghadiri.
dan di sini juga ada perwakilan dari pengelola stip yang juga ikut menghadiri
Dan apakah ini mencerminkan pihak sekolah dari hal ini adalah STP tidak bisa mengawasi?
Ataupun mencegah ataupun menerapkan sanksi yang cukup menjerahkan kepada mahasiswanya.
Untuk tidak melakukan aktivitas aktivitas kekerasan semacam ini.
Dan yang paling penting, apakah pihak sekolah tidak bisa memutus mata rantai kekerasan?
Yang bisa dibilang diwariskan oleh senior ke juniornya.
Masalah terus-menerus generasi ke generasi sehingga mengakibatkan adanya korban jiwa semacam ini.
Dan ini memang sudah.
Berulang kali terjadi di STP sepengetahuan saya, bahkan di lingkungan STP sendiri sudah dibangun sebuah monumen.
Dengan adanya korban-korban kekerasan semacam ini.
Ini bisa perlu menjadi perhatian tersendiri baik dari Kementerian Pendidikan.
Maupun dari Kementerian Perhubungan yang menaungi STP ini sendiri.
Bahwa untuk mencegah terjadinya aksi kekerasan itu dibutuhkan memang usaha yang sangat maksimal sekali. Yuda.
Ya Ruli, tadi Anda katakan sempat melihat beberapa rekan korban yang datang ke TPU Semper.
Apakah Anda juga melihat mungkin dari
Pihak perwakilan sekolah yang hadir setelah sebelumnya Kementerian Perhubungan menyatakan.
Menonaktifkan Kepala Sekolah Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran STIP.
Apakah Anda melihat juga perwakilan dari mereka?
Ya, Yuda, memang ada sejumlah perwakilan dari pihak STIP yang ikut menuju ke TPU Semper ini.
Untuk melihat prosesi pemakaman dari almarhum Amirullah Aditya Putra ini.
Namun saya belum bisa meminta keterangan dari perwakilan.
Dari STIP sendiri mungkin nanti setelah prosesi atau pemakaman ini selesai.
Saya akan menanyakan sebenarnya bagaimana upaya hukum yang dilakukan dari pihak sekolah terhadap.
Yang terlibat dengan aksi kekerasan ini.
Namun yang jelas apabila diproses dengan hukum,
Maka mahasiswa-mahasiswa yang terlibat dengan aksi kekerasan berbuntut terbunuhnya korban ini.
Bisa dikenakan pasal berlapis, itu pasal 170 dan pasal 351 dengan hukuman penjara.
Maksimal bisa mencapai 12 tahun penjara.
Dan ini memang keempat orang tersangka yang diduga melakukan aksi kekerasan terhadap Amirullah ini.
Sedang diproses di Polsek Cilincing.
Dan saya juga nanti akan melihat bagaimana perkembangan dari proses pemeriksaan ini.
Namun yang jelas sekarang proses pemakaman masih terus berlangsung di sini.
Disaksikan oleh baik dari rekan-rekan sejawat di STIP, senior di STIP.
Perwakilan dari PSIP sendiri juga yang banyak sekali rekan-rekan ataupun tetangga.
Maupun keluarga yang ikut menghadiri jalannya sesi penguburan ini.
Baik, Ruli Kurniawan, terima kasih atas informasi Anda dan selamat bertugas kembali.